Perusahaan teknologi asal Amerika Serikat mengumumkan beberapa produk terbaru dalam acara yang digelar di kantor pusat Apple di Cupertino kemarin.
Salah satunya adalah Apple TV terbaru yang oleh CEO Apple, Tim Cook, diprediksi akan disukai para penggunanya. Loving the new Apple TV with the App Store and
Apple TV terbaru dilengkapi dengan fitur yang inovatif dengan lebih dari 5.000 aplikasi.
Apple TV jenis sebelumnya mendulang keuntungan yang sangat besar bagi perusahaan tersebut.
Apple juga memamerkan iPhone terbaru yang berharga lebih murah dengan menargetkan pembeli khususnya di pasar Tiongkok. What does it cost? Well, we're going to start the price of the iPhone SE at only $399.
iPhone baru ini disebut iPhone SE dan dibanderol dengan harga mulai 5,3 juta rupiah. Which makes it our most.
Selain itu, Apple juga mengumumkan salah satu produk unggulannya, Apple Watch, yang dirilis sejak setahun lalu.
Apple menurunkan harga Apple Watch di kisaran 4 juta rupiah.
Model baru Apple Watch diprediksi akan hadir musim gugur mendatang.
Yang tidak kalah menarik.
Apple juga memperkenalkan Liam, sebuah robot yang digunakan perusahaan tersebut untuk memisahkan iPhone bekas.
Dan memperbaiki bahan-bahan yang masih dapat didaur ulang.
Langkah ini merupakan upaya Apple dalam membantah kritik yang selama ini mengatakan bahwa produknya tidak ramah lingkungan.